Ada sawo berukuran raksasa.
Ya, ini dia sawo raksasa yang bernama asli Mamey Sapote.
Sawo yang satu ini ukurannya bisa 10 hingga 20 kali lipat dari sawo pada umumnya.
Sebutir mame sapote beratnya bisa mencapai 1 hingga 2 kg lebih.
Jika sawo pada umumnya daging buahnya berwarna kecoklatan.
Daging mamey sapote berwarna merah kekuningan dengan kandungan air lebih sedikit.
Lalu seperti apa ya rasa dari Mamey Sapote alias sawo raksasa ini?
Manis, lembut, segar.
Sawo raksasa yang dibudidayakan warga Desa Taji, Kecamatan Juwiring, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Adalah Mujianto, pemilik kebun Mamey Sapote di Kampung Miliran, Desa Taji, Kecamatan Juwiring, Klaten, Jawa Tengah.
Sudah 5 tahun terakhir, pria 40 tahun ini fokus membudidayakan mamey sapote.
Awalnya, Mujianto hanya membeli sekitar 5 pohon seharga 10 juta rupiah.
Kini di lahan seluas 1000 meter persegi ini,
Mujianto sudah mempunyai sekitar 500 pohon mamey sapote.
Sebutir mamey sapote dijual Mujianto seharga 200.000 hingga Rp250.000.
Meski begitu, Mujianto belum menjual sawo raksasanya ini ke pasar tradisional atau supermarket.
Untuk pemasarannya ini masih kurang-kurang ya.
Jadi ini masih antar penggemar aja, belum masuk ke pasar tradisional, belum masuk ke supermarket karena belum mencukupi.
Jadi masih kalangan penggemar.
Selain menjual buahnya, Mujianto juga menjual bibit tanaman mamey sapote dengan harga 800.000 hingga 10 juta rupiah tergantung umur dan jenisnya.
Dari penjualan itu, Mujianto bisa mendapatkan omset sekitar 5 juta hingga 10 juta rupiah per bulan.
Dari kebun Mamey Sapote, mari kita ke kebun buah lainnya.
Yakni kebun jeruk Pamelo yang ada di Kabupaten Magetan, Jawa Timur.
Desa Tamanan, Kecamatan Sukomoro dikenal sebagai sentra penghasil jeruk pamelo.
Puluhan hektar lahan jeruk pamelo dikelola oleh empat kelompok petani.
Di antaranya adalah Lukman Hakim dan Supriyadi.
Keduanya masing-masing punya ratusan pohon jeruk pamelo yang ditanam di lahan di dekat tempat tinggal mereka.
beragam jenis jeruk pamelo yang dikelola oleh empat kelompok petani
Adas Duku, Adas Nambangan, Serinyonya, Bali, dan Jawa ditanam di sini.
Setiap jenis jeruk pamelo ini punya tekstur dan rasa berbeda.
Untuk yang membedakannya secara fisik, untuk Srinyonya itu tekstur kulitnya itu lebih kasar, cenderung agak kasar.
Nah, kalau untuk adas duku itu lebih halus.
Untuk warnanya sendiri, Sri Nyonya.
Itu kalau tua hijau nanti semu kekuningan.
Kalau ada seduku hijau.
Setelah dikupas, jeruk adas duku warna dagingnya merah, sementara jeruk serinyonya berwarna pucat.
Ini adalah jeruk adas duku yang warnanya sangat menggoda.
Warnanya merah-merah merona gitu.
Katanya sih rasa dari jeruk Srinyonya dengan adas duku ini lebih manis yang Srinyonya.
Sebatang pohon jeruk pamelo bisa menghasilkan 100 buah lebih dalam sekali panen.
Curah hujan tinggi biasanya membuat jeruk mudah terserang hama seperti lalat buah dan hama.
Selain rutin membasmi hama, buah jeruk juga dibungkus kantong plastik.
Saat panen sukses, petani jeruk pamelo bisa mendapatkan keuntungan hingga ratusan juta rupiah saat musim panen.
Jeruk pamelo biasa dipasarkan ke kota-kota besar seperti Malang, Surabaya, dan Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.